Setelah sukses dengan single pertama No One Can Stop Us, DJ Dipha Barus merilis single keduanya yang berjudul All Good.
Kalau ngelihat trennya EDM sekarang kan lagi naik banget nih, booming banget, meskipun sebenarnya musiknya udah lama.
Kalau ngeliat trennya di Indonesia ini seperti apa sih?
Trennya di Indonesia sih, aku ngelihatnya kayak tren musiknya juga di Indonesia kebawa sama global waves juga gitu.
Jadi kayak EDM is going pop now. Jadinya justru kesempatan bagi musisi EDM Indonesia untuk eksplorasi dan masih diterima di kuping orang banyak gitu.
Di tangannya, Dipa mengeksplorasi elemen musik tradisional Nusantara.
Di lagu ini, alunan pentatonik dari Papua, gamelan Jawa, gitar Kalimantan berpadu harmonis dengan dancehall dari Jamaika.
Pada single sebelumnya, No One Can Stop Us, Dipa berkolaborasi dengan penyanyi Kalula.
Di lagu terbarunya, Dipa juga berkolaborasi dengan penyanyi pendatang baru, Nadia.
Nadine boleh tahu umurnya berapa sih?
Aku 16 tahun sekarang. 17.
tujuh belas tahun tahun ini
Ini 17 tahun.
Ini gimana ceritanya sampai akhirnya bisa diajak kolaborasi sama Dipha Barus?
Aku tuh biasanya dulu awalnya aku sering bikin cover di Instagram kan.
Terus karena Tuhan baik, kita dipertemukan lewat Instagram itu.
Dia approach duluan kayak, kamu mau nggak ngisi single aku yang kedua?
Tak hanya bernyanyi, Nadine juga ikut terlibat dalam proses penulisan liriknya.
Gria Putri, Jakarta.